Ingin menaikkan prestis di depan kolega bisnis?
Atau ingin status sosial terlihat wah di dunia maya.
Bagi sebagian orang, mobil mewah adalah jawabannya.
Ada yang punya ternyata.
Itulah nasib kalau pengen gaya tapi nggak punya modal.
Nebeng foto depan mobil orang.
Jangan sedih kalau belum mampu beli, rental mobil mewah bisa jadi jalan keluarnya.
Seperti yang dilakukan Raka, ia rela mengeluarkan uang lebih dari 3 juta rupiah.
Untuk menyewa mobil jenis MPV premium berukuran besar di sebuah rental mobil kawasan Cipayung, Jakarta Timur.
Mobil ini ia sewa selama 12 jam lengkap dengan sopirnya.
Menurutnya, duduk di baris kedua mobil mewah yang dikendarai sopir pribadi.
Dapat menunjang pekerjaannya untuk bertemu calon investor.
Setiap saya ketemu klien, saya selalu menyewa mobil mewah.
Ini dibiayain kantor atau pakai uang sendiri nih?
Oh, kita semua ini dibiayakan oleh kantor, Mas.
Jadi sudah ada subsidinya memang.
Memang difasilitasi.
Ngaruh nggak sih Mas ketika ketemu klien dengan menggunakan mobil mewah?
Menggunakan pakaian yang rapi seperti ini?
Oh, itu ngaruh sekali, Mas.
Karena klien itu melihat kita ini bener nggak sih sebagai saya ingin menjual perusahaan saya itu.
Image-nya itu bagus gak sih dilihat orang gitu.
Nah, ketika saya dengan datang pakaian yang bagus, dengan mobil yang mewah.
Otomatis klien akan melihat saya dan tertarik dengan apa yang akan saya jual nanti.
Sebagai saya ingin menjual perusahaan saya itu, image saya itu bagus gak sih dilihat orang gitu.
Nah, ketika saya dengan datang pakaian yang bagus, dengan mobil yang mewah.
Otomatis klien akan melihat saya dan tertarik dengan apa yang akan saya jual nanti.
Mobil mewah kini tak lagi hanya disewa untuk keperluan acara pernikahan.
Atau kendaraan pejabat dan tamu negara saja.
Tidak sedikit orang yang sengaja sewa mobil mewah hanya demi gaya.
Dengan perkembangan zaman seperti sekarang.
Dengan banyaknya medsos di luar sana, otomatis.
Itu juga mengubah gaya hidup ya.
Contoh ada yang sewa mobil untuk dijadikan konten dari YouTube channelnya.
Atau mungkin untuk sebagai apa?
Dijadikan feed di Instagramnya itu juga bisa.
Untuk persyaratannya yang penting nanti ada down payment dan pelunasan.
Lalu kalau sekiranya untuk sewa lepas kunci.
Otomatis kita juga ada validasi data-data pribadi.
Lantas, apa kata warga terkait fenomena sewa mobil mewah?
Untuk kepentingan mengerek status sosial.
Sah-sah aja sih, kan itu hak setiap orang ya mau ngapain.
Tapi menurut saya kayak.
Itu untuk sekedar gengsian aja sih.
Bijaksana ya untuk melakukan hal kayak gitu sih.
Di bisnis sih ada yang bisa juga kayak gitu.
Nggak cuma untuk mendongkrak kepercayaan diri.
Organisasi Pengusaha Rental Mobil Daerah mencatat,
Penyewa mobil mewah dengan motivasi-motivasi unik.
Diakui cukup banyak presentasi jumlahnya.
Ibu-ibu arisan segala macem.
Ya ada juga yang uniknya juga tuh ada juga, Mas.
Mereka sewa mobil mewah gitu kan.
Mereka sewa mobil mewah untuk istri simpanan.
Ada juga ya untuk ya misalnya berpura-pura PDKT sama cewek.
Itu banyak lah begitu. Kita kejar.
Banyaklah kejadian-kejadian unik yang istilahnya kita juga di luar nalar kita.
Nah, jika Anda berniat menyewa mobil mewah untuk keperluan
Apa pun, siap-siap merogoh kocek agak dalam.
Sesuai kelasnya, tarif penyewaan mobil mewah memang cukup tinggi.
Untuk kelas sedan mewah seperti ini,
Tarifnya mulai dari 1,5 juta rupiah sampai 4 juta rupiah per 12 jam.
Sementara MPV premium harga sewanya berkisar di angka 3 sampai 4 juta rupiah.
Kalau SUV asal Eropa keluaran tahun 2014 ini dibanderol dengan harga 15 juta rupiah per 12 jam.
Jadi bagaimana? Apakah Anda tertarik sewa mobil mewah agar tampil wah?
Mahardika Utama, Daud Thompson, Jakarta.